Usai gagal menerapkan kebijakan satu harga minyak goreng Rp14.000,
Kini pemerintah menetapkan tiga jenis harga bagi minyak goreng.
Yang akan diberlakukan mulai 1 Februari 2020.
Aturan itu berlaku minimal 6 bulan atau setelah hari Idul Fitri.
Mendag menjelaskan minyak goreng tiga harga sudah tertuang.
Dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 6 Tahun 2020.
Tentang penetapan harga eceran tertinggi minyak goreng sawit.
Kebijakan ini ditetapkan setelah pemerintah mengevaluasi.
Kebijakan satu harga minyak goreng pada Permendag nomor 3 tahun 2020.
Yang diterbitkan 19 Januari lalu.
Dengan adanya kebijakan tiga harga minyak goreng.
Maka kebijakan satu harga Rp14.000 dicabut.
Dalam Permendag nomor 06 tahun 2000.
Minyak goreng curah sebesar Rp11.500 per liter.
Minyak goreng kemasan sederhana sebesar Rp13.500 per liter.
Minyak goreng kemasan premium sebesar Rp14.000 per liter.
Pada tanggal 26 Januari 2022.
Kementerian Perdagangan kembali menerbitkan Permendag nomor 06 tahun 2022.
Tentang penetapan harga eceran tertinggi minyak goreng sawit.
Kebijakan ini ditetapkan dengan mempertimbangkan hasil evaluasi.
Pelaksanaan kebijakan minyak goreng satu harga.
Yang telah berlangsung selama satu minggu terakhir.
Dengan adanya Permendag ini,
Maka Permendag nomor 03 tahun 2022 secara otomatis dicabut.
Penetapan harga eceran tertinggi (HET) untuk minyak goreng dengan rincian.
Minyak goreng curah sebesar Rp11.500 per liter.
Minyak goreng kemasan sederhana sebesar Rp13.500 per liter.
Dan minyak goreng kemasan premium sebesar Rp14.000 per liter.
Kebijakan harga eceran tertinggi ini akan mulai berlaku pada 1 Februari 2000.